Saatnya kita ajak Anda jalan-jalan di akhir pekan. Biasanya kalau misalnya berlibur ke pendakian begitu agak cukup melelahkan begitu ya.
Apalagi di saat ini musim hujan. Nah, bagi Anda ini ada solusi yang cukup baik begitu ya.
Bagi Anda yang mungkin suka kelelahan ketika mendaki, nah ini bagi Anda yang ingin berwisata ke Taman Wisata Alam Puncak Ijen.
Ada pilihan lain selain dengan jalan kaki, yaitu dengan jasa yang baru disediakan, yaitu dengan angkutan bernama taksi Ijen.
Ya, nanti saat sudah sampai di Puncak Ijen ini Anda bisa menikmati pemandangan indah puncak Gunung Ijen.
Hari libur dan akhir pekan saat Gunung Ijen disesaki pengunjung membawa berkat tersendiri bagi penambang belerang.
Troli yang biasanya digunakan untuk mengangkut hasil tambang berubah fungsi jadi moda transportasi untuk naik ke puncak gunung.
Keberadaan taksi ijen ini sangat membantu bagi pengunjung yang tidak kuat mendaki hingga puncak.
Demi kenyamanan penumpang, setiap troli dimodifikasi dengan model tempat duduk seperti beca.
Para wisatawan yang ingin menaiki taksi Ijen ini bisa duduk manis di atas troli.
Demi keamanan, penambang mengikatkan tali ke tubuh penumpang.
Perasaannya gimana? Senang?
Jadi kalau jalan tadi pun.
Dalam setengah jam lah.

Minit ke setengah jam? Maksudnya sulit kan?
Letih, kaki sakit.
Untuk harga gimana, Ibu?
Murah, mahal apa murah? Eh.
Dengan jalur yang menanjak dan penuh tikungan tajam, dibutuhkan tenaga ekstra untuk sampai ke puncak Gunung Ijen.
Setiap troli yang mengangkut wisatawan dibutuhkan 3 penambang untuk menarik troli.
Tergantung berat wisatawan yang menggunakan jasa taksi ijen ini.
Dalam sehari, biasanya sebuah taksi izin bisa mengangkut 1 hingga 3 penumpang.
Penumpang dikenakan biaya Rp800.000 untuk pulang pergi ke Puncak Ijen ini.
Untuk transportasi wisatawan yang naik ke Ijen.
Untuk tarif untuk lokal 800.
Pulang pergi untuk mancanegara 1 juta.
Berapa kali, Mas, setiap hari?
Kalau bisa dua kali.
Kalau ada yang mau naik, kalau tidak ada satu kali.
Berat nggak, Mas?
Kawah Ijen merupakan salah satu objek wisata favorit di Banyuwangi yang tidak pernah sepi pengunjung.
Untuk mendaki sampai kawasan ini dibutuhkan waktu 2 hingga 3 jam.
Rasa lelah pengunjung akan segera terbayarkan dengan pemandangan indah Puncak Ijen.